Santap sahur memiliki manfaat bagi mereka yang akan menjalani ibadah puasa.
Selain memberi energi, sahur juga dianjurkan karena bagian dari ibadah Ramadan.
Jam makan sahur yang dilakukan dini hari ini membuat sebagian orang memilih untuk kembali tidur setelah sahur.
Salah satunya Abdul Latif.
Dia mengaku bisa tidur 4 hingga 5 jam setelah sahur.
Ia pun beberapa kali merasakan dampak tidur setelah sahur.
Habis subuh langsung tidur biasanya, nggak ada kegiatan lagi.
Jam 9, jam 10-an paling siang banget jam 10.
Tapi kalau udah kena cahaya-cahaya dari jendela tuh mulus-mulus kayak gitu, nggak jelas perut.
Itu nggak tahu habis entah salah makan pas sahur atau emang karena kelamaan tidur kali.
Mules-mules gitu pernah.
Dan ini adalah
Sejak pukul 3 dini hari, ia sudah menyiapkan sahur.
Baginya, sahur menjadi momen berharga untuk keluarganya.
Setelah sahur, Nabila memiliki beberapa rutinitas.
Bagi Nabilah, pagi hari merupakan waktu terbaik menyalurkan hobinya yang sudah ia geluti hampir 2 tahun terakhir.
Bahkan ia bisa menghabiskan hingga 1,5 jam sambil menunggu jadwal work from home tiba.
Untuk pola tidur bisa dibilang kacau juga sih ya.
Karena udah harus bangun.
Tengah malam, terus pagi-pagi pun setelah mungkin setelah sekitar jam 6 ya, setelah selesai Alesa juga masih tidur.
Aku tidur sebentar lah.
Sekitar sampai jam 7 atau setengah 8 aku bangun dan siap-siap.
Karena harus WFH juga.
Menurut Dr. Asri Alifa Solehah, tidur setelah sahur memang tidak langsung menimbulkan bahaya.
Namun apabila sering dilakukan akan berpotensi menimbulkan gangguan pada kesehatan.
Tidur setelah makan tidak langsung menimbulkan masalah kesehatan.
Namun, jika terbiasa tidur setelah makan, maka akan menimbulkan beberapa masalah kesehatan.
Yang pertama, meningkatkan resiko penyakit lambung.
Jadi, tidur atau berbaring setelah makan tidak baik untuk kesehatan lambung.
Karena gaya gravitasi sangat berpengaruh terhadap cairan lambung.
Terutama setelah makan dalam porsi yang banyak.
Setelah makan di pagi atau sore hari dapat menimbulkan kesulitan tidur di malam hari.
Ketiga, obesitas.
Jadi, ada sebuah penelitian yang menyatakan tidur setelah makan akan mengalami peningkatan berat badan yang cukup.
Asri Alifa menambahkan ada beberapa tips yang perlu diperhatikan.
Guna mencegah rasa kantuk setelah makan sahur.
Yaitu mengkonsumsi makanan bergizi yang seimbang.
Kurangi makanan dengan kandungan karbohidrat dan garam yang tinggi.
Hindari makanan yang pedas dan asam.
Tidak merokok, minum air putih yang cukup, dan hindari berbaring.
Andriawan Saputra, Jakarta.